Penyakit mulut dan kuku atau PMK yang menginfeksi hewan ternak di sejumlah daerah di Indonesia.
Membuat masyarakat khawatir akan keamanan mengonsumsi daging hewan ternak.
Faktanya, menurut OIE, Organisasi Dunia untuk Kesehatan Hewan,
Daging hewan ternak yang terinfeksi PMK aman dikonsumsi.
Karena PMK hanya menular kepada sesama hewan ternak, tidak pada manusia.
Meski demikian, menurut Profesor Dr. Dr. Hewan Mustafa Helmi Effendi DTAPH,
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan saat mengonsumsi daging hewan ternak yang terinfeksi PMK.
Memastikan daging yang akan dikonsumsi memenuhi tiga kriteria safe, sound, and wholesome.
Daging dipastikan safe atau aman dikonsumsi tanpa virus berbahaya bagi manusia.

Daging juga dipastikan memenuhi kriteria sound atau segar dan terlihat layak dikonsumsi.
Yang terakhir, daging dipastikan wholesome atau bermanfaat bagi manusia jika dikonsumsi atau menunjang kesehatan tubuh manusia.
Selain itu, Profesor Helmi juga menyarankan beberapa bagian hewan ternak.
Seperti sapi yang terinfeksi PMK yang sebaiknya tidak dikonsumsi.
Yaitu bagian mulut dan lidah sapi yang
Biasanya terdapat luka seperti sariawan.
Kaki sapi yang memiliki luka dan kuku kaki yang lepas.
Serta jeroan atau organ dalam pada sapi.
Adapun bagian lainnya pada sapi termasuk daging dan susu tergolong aman dikonsumsi.
Meskipun dapat dikonsumsi, cara mengolah daging hewan ternak yang terinfeksi PMK tidak boleh sembarangan.
Daging wajib direbus terlebih dahulu untuk
Memastikan tidak ada kontaminasi virus.
Ya, daging harus dilayukan dulu.
Dilayukan itu gunanya apa?
Gunanya untuk menurunkan kontaminasi virus.
Kan banyak virusnya, viremia kan ke mana-mana.
Salah satunya ke daging.
Kita kemudian pegangan gelas, pegangan yang lain, nah, bisa menularkan.
Maka untuk mengurangi kontaminir virus dilakukan pelayuan.
Pelayuan itu proses enzimatis.
Yang secara otomatis ada pada daging.
Dengan pelayuan terjadilah penurunan pH.
Penurunan pH sangat berpengaruh untuk menurunkan jumlah kontaminan virus.
Penyakit mulut dan kuku tergolong penyakit menular kepada hewan ternak yang dapat menyebabkan kematian.
Namun, persentase kematiannya sangat rendah.

Penyakit ini pun bisa disembuhkan dalam kurun waktu.

Jika ditangani dengan tepat.
Seperti pemberian obat dan pakan yang cukup.
Untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh.